Dari kabar jalur mudik, kondisi sejumlah jalur di Jawa Timur semakin dipadati oleh pemudik.
Di Jombang, petugas memberlakukan kontraflow untuk mengurai kemacetan hingga 2 km.
Di Lumajang, munculnya pasar tumpah menjadi penyebab utama kemacetan di beberapa ruas jalan.
Sementara di Jember, pemudik dengan kendaraan roda 2 didominasi oleh pemudik yang bekerja di Pulau Bali.
Beginilah kondisi arus mudik di Jalan Raya Transnasional Bandar Kedung Mulyo Jombang pada Senin kemarin.
Penumpukan kendaraan dengan ekor cukup panjang hingga 2 km.
Hal ini membuat petugas menggunakan sistem buka tutup jalur atau kontraflow yang bertujuan untuk mengurai kemacetan agar tidak bertambah panjang.
Polisi mengatakan penyebab penumpukan adalah kerapnya kereta api melintas.
Hal ini membuat lalu lintas otomatis berhenti minimal 3 menit pada saat kereta lewat.
Kita lakukan penutupan di jalur yang
Terarah oleh uraian rangkaian panjang dari arah yang sebelumnya. Jadi kita lakukan.
Sementara di Lumajang, ratusan pemudik terjebak macet di Pasar Tumpah Watas Wetan, Kecamatan Ranuyoso.
Warga menjual dagangannya di pinggir jalan raya penghubung Lumajang Surabaya hingga memakan badan jalan.
Pengendara terpaksa bersabar saat melintas di pasar tumpah ini dan kemacetan pun tidak terhindarkan hingga sepanjang 1 km.
Polisi kemudian menyiapkan dua jalan alternatif, yaitu melalui Desa Penawungan dan juga lewat Kecamatan Ranuyoso.

Jalan desa. Jalan desa.

Jadi yang kita arahkan masuk ke dalam adalah mobil-mobil yang kecil.
Di Jember, arus lalu lintas jalur selatan semakin padat oleh para pemudik.
Selain mobil pribadi, peningkatan terbesar terjadi pada roda dua yang melintas secara berkelompok.
Pemudik dengan roda dua ini mayoritas berasal dari Bali yang akan merayakan Lebaran di kampung halamannya di Pulau Jawa.
namun sayangnya pemudik roda dua masih saja mengabaikan keselamatan

Misalnya seperti membawa barang bawaan yang melebihi kapasitas ataupun membawa balita.
Polisi juga menghimbau kepada pemudik untuk memanfaatkan tempat peristirahatan yang ada.
Untuk berteduh sekaligus melepas lelah sebelum melakukan perjalanan.
Tim Liputan, Jawa Timur.